Nah, kini kita akan sejenak kembali ke ibu kota. Masjid Istiqlal di Jakarta ini dipenuhi jemaah yang ingin menunaikan ibadah itikaf sepekan jelang Hari Raya Idul Fitri 1437 Hijriah.
Ya, ratusan jemaah dari kota Jakarta maupun luar Jakarta sudah membanjiri Masjid Istiqlal sejak siang hari kemarin.
Mereka dengan khusyuk melakukan ibadah sunnah ini dengan sholat malam, kemudian tadarus Al-Quran, dan juga berdoa dan berzikir.
Nah, tadi ada sekilas ini suasana sahur dan itikaf di Masjid Jakarta, di Masjid Istiqlal. Ya, Sekarang kita beralih nih ke Jakarta juga.
Masih di Jakarta juga ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Dea Intan Kartika yang akan mengabarkan suasana iktikaf dan sahur di Masjid Istiqlal.
Masjid Atin, masih di Jakarta juga?
Ternyata di Istiqlal.
Cepat ya dia pindahnya ya.
Bagaimana dia suasana ini itikaf di 7 hari menjelang Lebaran ini di Masjid Istiqlal?
Selamat pagi Rian dan Puspa.
Betul sekali bahwa ratusan jamaah sudah mulai memadati Masjid Istiqlal untuk melakukan ibadah itikaf dari siang hari kemarin dan hingga pagi hari ini.
Sudah banyak warga yang
Terus berdatangan ke Masjid Istiqlal untuk menunaikan ibadah itikaf.
Dan untuk mengetahui seperti apa kemudian suasana ibadah itikaf di masjid terbesar se-Asia Tenggara.
Saat ini saya sudah bersama dengan narasumber saya, yaitu adalah Ibu Nur Hasanah.
Ibu Nur Hasanah ini asal mana, Bu?
Saya aslinya dari Jawa Barat, cuma udah tapi rantau di Jakarta.
Ibu, ini udah hari keberapa, Bu?
Atau dari mulai hari apa Ibu mulai melakukan
Ibadah itikaf ini.
Saya biasanya kan ikut hari awal, berhubung saya sakit, jadi saya ikutnya dari hari ke-9 saja.
Akhirnya ya sampai hari ini saya masih di sini.
Tapi kadang-kadang saya ada pulang pergi kalau saya ibaratnya kebetulan di rumah harus ada yang saya benahin.
Apa kita ada punya cairan kotor kan nggak bisa di sini.
Jadi kita kebersihannya harus jaga kebersihannya yang benar-benar steril, harus dibawa ke rumah.
Tapi nanti ada pulang ke sini lagi.
Ibu, kenapa sih?
Kan ada banyak masjid besar di Jakarta. Kenapa memilih Masjid Istiqlal?
Kalau saya sebenarnya pengen saya suasana yang baru ya, cuma berhubung ini apa namanya, mumpung mungkin yang namanya ibadah itu kan nggak harus pengen yang ke tempat-tempat lain.
Tapi saya pengen alangkah betahnya di sini terus. Udah kayak rumah kedua.
Soalnya dari dulu saya punya anak, saya sering di sini.
Pun kita masih bisa apa ya, bisa saya perhitungkan kadang-kadang macet. Kalau kita mau ke di Kubah Emas, macetnya.
Juga sama, kita walaupun naik kereta nggak bisa keduga.
Jadi lebih aksesnya lebih praktis dan cepat buat ngejangkau waktunya.
Bu, untuk target sendiri ibadah itikaf ini targetnya apa nih, Bu?
Targetnya ya pokoknya saya mudah-mudahan di hari-hari.
Yang puasa ini bisa mendapatkan kebaikan lagi.
Terus bisa mengaji diri lebih baik lagi.
Apa yang pernah terjadi yang di bulan-bulan kemarin itu mungkin bisa terkubur.
Tapi kita hanya bisa berdoa.
Menginginkan yang terbaik demi anak saya.
Karena kan emang selama ini nggak bawa anak kan. Mudah-mudahan tercapai apa yang saya inginkan.
Semoga doa Ibu tercapai. Terima kasih Ibu Nur Hasanah. Ya.
Puspa dan juga Rian, selain banyaknya para jamaah yang melakukan ibadah itikaf di sini,
Memang kami melihat dengan banyaknya jamaah di sini.
Juga muncul sejumlah pedagang mulai dari makanan ringan.
Kemudian ada juga santap sahur yang dijual di sini, Rian dan Puspa.
Jadi bagi Anda dan para pemirsa yang ingin melakukan ibadah itikaf di sini,
Jangan khawatir karena ada pedagang-pedagang makanan santap sahur yang dapat melayani Anda. Puspa dan Rian.
Baik, terima kasih Dea Intan Kartika atas laporan Anda langsung dari Masjid Istiqlal Jakarta. Terima kasih.